Lihatlah wajahku baik-baik.
Apakah kau tidak ingat?
Aku adalah laki-laki.
Yang sangat mencintai.
Yang telah membunuh.
Dari Cadas Baju.
Siapa yang telah menyuruhnya?
Karena saat ini.
Kau tidak sedang bersama Aksina.
Kau terlalu jumawa.
Hai manusia bertopeng.
Aku akan mengalahkanmu.
Dan aku bisa membuka topengmu.
Angan-anganmu itu terlalu tinggi.
Untuk dapat mengalahkanku.
Itu sama saja mustahil.
Sekarang cepat.

Siapa yang sudah menyuruhmu untuk membunuh Prasini?
aku tidak sudik
Aku tidak sudi memberitahumu.
Ternyata.
Lebih memilih untuk mati di tanganku.
Kalau itu menjadi pilihan.
Kau pikir aku takut mati?
Hidup dan matimu.
Itu ada di tanganmu.
Kau yang memilih.
Kau boleh mengatakan dengan sejujurnya.
Dan aku akan membiarkan.
Jika kau terus memaksa untuk tidak berkata
Pun.
Jangan salahkan aku.
Karena kau akan mati di tangan.
Cepat katakan.

Baik aku mati.
Daripada aku membuka rahasia itu.
Kalau ia kuhabisi.
Rahasia itu akan terbawa.
Bersama kematiannya.
Aku tak bisa mengorek keterangan.
Dari bedebah ini.
Aku harus mencari cara lain.
Lama-lama aku muak terhadap.
Akan kubebaskan kau.
Akan kubiarkan kau hidup.
Tapi ingat perkataanku.
Aku akan menemui.
Dan aku akan memaksamu.
untuk mengatakan yang sejujurnya
Untuk mengatakan yang sejujurnya.
Mau tidak mau.
Harus mengakui.
Tabib itu ngobatin Nimas Tirtawati.
Semoga Nimas Tirtawati bisa selamat.
Pasti bisa diselamatkan.
Adalah tabib yang sakti.
Dia itu sempat disebut-sebut.
Kalau dia itu bisa menyembuhkan.
Orang yang sudah mati.
Memang terlalu berlebihan.
Kalau dia itu memang benar-benar tabib.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Nimas Tirtawati sudah siluman.
Siuman maksud hamba.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Ternyata kata-katamu benar.
Tabib ini betul-betul mumpuni.
Ah, mohon ampun Gusti Prabu.
Jangan terlalu memuji-muji hamba seperti itu.
Nanti kepala hamba bisa membesar.
Kemudian hamba memerlukan banyak sirih.
Untuk hamba cepat.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Besok hamba akan datang kembali.
Untuk memeriksa keadaan Nimas Tirtawati.
Topeng rupanya ya.
Kalian benar. Akulah yang telah mengirimkan.
Siapa kalian? Mau apa kalian ke sini?
Jangan sentuh aku.
Siapa itu Tirtawati?
Benarkah namaku Tirtawati?
Kalau kau bukan Tirtawati.
Aku tidak bisa mengingat sedikit pun.
Dan kepalaku sakit jika aku berusaha untuk mengingat.
Akibat benturan batu-batu itu.
Yang membuatnya hilang ingatan.
Lihatlah wajahku baik-baik.
apakah kau tidak ingat
Apakah kau tidak ingat?
aku adalah laki laki
yang sangat mencintaimu
Aku adalah laki-laki.
Yang sangat mencintai.

aku adalah anak p defect
aku adalah anak p defect
Lihatlah kamar ini.
aku ingin menjayimu
Kau.
lihatlah kamar ini
aku ingin memperkasimu
ini adalah kamarmu
Aku
Aku tidak percaya dengan apa ucapanmu.
Dan aku tidak merasa kalau ini adalah kamarku.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan tunjukkan bukti.
Bahwa ini adalah benar-benar kamarmu.